Pengelola Pasar Tebet Timur terus melakukan sosialisasi kebijakan pembukaan kios pasar.
Dengan skema ganjil genap kepada para pedagang.
Upaya sosialisasi dilakukan dengan cara berkeliling ke 695 pedagang yang menempati kios.
Serta kepada pedagang yang menggelar dagangannya di 277 lapak yang tersedia di area pasar.
Serta melalui selebaran dan poster.
Tanggapan mereka juga memang ya biasa lah, kalau namanya pedagang kan banyak yang harus ditanggapin mereka.
Tapi kita selalu berusaha meyakinkan mereka bahwa ini semua demi kepentingan kita.
Saat penerapannya nanti, kebijakan ini akan membatasi waktu operasional kios di pasar di kawasan ibu kota.
Di mana kios bernomor ganjil hanya diizinkan buka di tanggal ganjil dan kios bernomor genap buka di tanggal genap.
Agak keberatan ya, soalnya kan pasar nggak padat banget.
Jam juga diberlakuin sampai jam 2 doang dan kita ganjil genap.
Itu kan saya sebagai pekerja juga ngerasa pengurang juga sih pendapatannya gitu.
Jadi ngaruh juga, itu sih agak berat juga sih bagi kita juga.
Ketua Umum Ikatan Pedagang Pasar Indonesia IKP menyebut pembatasan operasional kios di pasar justru
Akan mendorong pedagang mencari lokasi di luar area pasar untuk menggelar dagangannya. Ini hak.
Ini persoalan perut, Mbak.
Ini hak kami yang kami membayar retribusi, kecuali kami nggak bayar retribusi.
Kami membayar hak kewajiban kami, tetapi jangan juga dipaksakan hak kami dikebiri begitu saja.
Hal lain yang juga bisa pemerintah lakukan adalah memaksimalkan penerapan protokol kesehatan di sejumlah pasar.
Dengan menambah jumlah petugas.